Apa kemudian alasan PSI menolak pin emas yang menjadi penanda anggota DPRD DKI Jakarta?
Sudah ada Wakil Ketua DPW PSI Jakarta, Rian Ernest.
Selamat malam, Rian. Ini PIN dari emas sudah lama sebetulnya digunakan.
Lalu kenapa PSI tiba-tiba menolak pemberian pin emas ini?
Jadi PSI menolak segala bentuk penghamburan uang negara.
Bahwa PSI memahami sebagai anggota dewan memang memerlukan identitas.
Karena memang sesuai undang-undang diamanatkan.
Setiap anggota dewan harus punya identitas SIM.
Hanya saja PSI berpandangan pengadaan PIN yang untuk per anggota dewan ini bisa senilai 5 juta rupiah.
Sepertinya tidak ada kaitannya untuk menunjang kinerja anggota dewan.
Ini banyak pihak, Rian, banyak pihak yang menilai bahwa penolakan PSI ini mengada-ngada.
Begitu mencari sensasi.
Sensasi semata. Apa kemudian sanggahan dari PSI?
Kami pikir di sini bisa saja orang berpandangan apa pun terkait pandangan maupun sikap PSI.
Tapi PSI ingin berbicara hal yang lebih substansial.
PSI berpandangan bahwa kalau dari anggaran yang kecil kecil saja sudah ada inefisiensi.
Apalagi untuk anggaran-anggaran yang besar.
Jadi ini adalah prinsip PSI bahwa PSI ingin punya prinsip transparan.
Dan juga efisien.
Dan sekali lagi, masalah PIN ini bisa kok diselesaikan sebenarnya dengan replika.
Pin yang di pasaran bebas saya pikir harganya tidak sampai 50 ribu.
Jadi jauh beda ya antara nilai 50.000 dengan nilai 5 juta rupiah.
Ini bicara soal sensitivitas pejabat publik juga.
Penolakan Pinmas ini sudah menjadi agenda yang direncanakan oleh PSI.
Atau baru-baru ini saja, Rian?
Kayaknya diskusi soal PIN ini di internal kami sudah.
Hampir sebulan belakangan ini.
Dan kami juga sudah mengeluarkan statement ya.
Dan kami berharap bisa ada solusi.
Supaya PSI nanti tidak perlu menerima pin emas pada saat pelantikan.
Jadi PSI sudah pasti akan menolak jika pada saat pelantikan itu.
Pin emas 5 gram dan 7 gram diberikan kepada kader PSI di DPRD.
Oke, jadi sifatnya tegas menolak begitu ya.
Lalu apa rencana yang akan dilakukan PSI?
Tadi sempat dikatakan dalam paket sebelumnya akan memberikan.
Solusi untuk memberikan pin dengan bahan kuningan.
Apakah ini kemudian disetujui oleh anggota DPRD lainnya?
Kalau anggota DPR dari partai lain.
Tentu kami nggak bisa ini ya, nggak bisa menghimbau gitu ya, atau.
Responnya mungkin dari anggota lain?
Ya, saya pikir adalah satu dua kader partai lain.
Yang menganggap ini hal yang sepertinya kontraproduktif.
Bahkan ada beberapa yang mengatakan.
Oh, kalau nggak mau pakai emas, pakai bahan dari kayu saja.
Tapi ya itu tentu pandangan teman teman partai lain sah sah saja.
Dan saya pikir bukan pertama kali PSI memiliki pandangan beda.
Dengan kebanyakan teman-teman partai politik lain.
Dan akhirnya kami ya diberikan komentar komentar yang kurang menyenangkan.
Ini bukan pertama kalinya sih.
Kami berpandangan bahwa politik sekarang makin transparan.
Dan publik sendiri makin aktif untuk menilai dan ikut terlibat.
Mengkritisi teman-teman pejabat publik.
Dan ini bagian dari agenda besar PSI.
Kami sih nggak masalah soal itu, Mas Aldi.
Oke, jadi tidak masalah jika ada penolakan.
Tapi sikap tegas dari PSI untuk menolak jika pin emas itu diberikan.
Akan tetap dilakukan.
Lalu apa kemudian alokasi dana ke mana kira-kira yang PSI rencanakan?
Apabila benar-benar kemudian alokasi dana dari Pinmas tersebut.
Dialihkan untuk ke yang lainnya.
Jadi kalau saya pikir dari sisi birokrasi.
Penganggaran ini mungkin sudah disiapkan oleh teman-teman DPRD periode lalu.
Atau mungkin oleh eksekutif periode lalu.
Jadi bisa jadi anggaran itu sudah ada gitu ya.
Dan mungkin bisa saja sudah dibeli ya.
Dan itu menurut kami itu di luar dari kendali PSI.
Yang kami pastikan adalah meskipun sudah dianggarkan dan sudah disediakan.
Kami tidak akan mengambil pin emas itu.
Kami sendiri ya tentu akan usaha sendiri untuk membeli replika pin.
Dari tempat lain di pasaran bebas.
Jadi kalau isu soal logistik penyediaan PIN ini kami pikir bukan masalah yang kita ambil pusing ya.
Yang penting soalnya kerjanya anggota dewan, bukan mahal mewahnya PIN.
Sekali lagi berpandangan adalah jauh lebih penting menyelamatkan uang negara.
Dan sekali lagi, kalau untuk yang anggaran-anggaran sifatnya tersier saja seperti PIN ini.
Sudah ada inefisiensi, apalagi nanti anggaran-anggaran untuk proyek-proyek yang besar.
Rencananya akan dianggarkan untuk PIN ini, benar begitu, Rian?
Kami kurang tahu persis, tapi yang saya tahu persis.
Kalau misalnya dipukul rata secara anggota dewan.
Setahu kami manfaat BIN itu diterima setiap anggota dewan senilai 5 juta rupiah.
Baik, Rian Ernest, kami akan melihat bagaimana nanti kiprah PSM.
Apakah benar kemudian langkah PSI yang mengusulkan agar pin emas tersebut
Diganti dengan Kuningan diterima oleh DPRD sehingga bisa menghemat anggaran.
Kita lihat nantinya apakah benar-benar.
Terima kasih Rian Ernest, Wakil Ketua DPW PSI DKI Jakarta.